Mama kesempatan. Kamu lihat mata Mama, Andre. Tolong lihat mata Mama. Mama sangat menyayangi kamu.
Ini bukti ya bahwa apa yang dikatakan oleh Ibu Tanti adalah bohong.
Apa maksudnya semua ini?
Di sini dibilang kalau saya bukan anak kandungnya mama.
Apa maksud semua?
Apa ini yang kamu kasih lihat sama aku?
Kalau aku bukan anak kandung Mama, iya.
Dewi, aku tanya sama kamu.
Dewi, tolong jawab aku sekarang.
Apa ini yang mau kamu kasih lihat sama aku?
Dewi, tolong jawab aku sekarang.
Rey, kamu jangan langsung percaya sama Pak Hamid.
Bisa aja ini kan akal-akalannya Pak Hamid.
Eh, kalian pikir saya itu sepintar itu?
Saya mampu memalsukan surat resmi seperti ini.
Pikir dong pakai otak kalian.
Kamu itu sudah dewasa, sudah besar.
Selama ini kamu mau ditipu oleh seorang perempuan yang bernama Tanti dengan mengaku bahwa dia seorang kandung.
Sadar, sadar kamu.
Itu iblis.
Jangan, jangan.
Kamu jangan jadi anak durhaka.
Emang Pak Hamid ini siapanya aku?
Dewi, tolong jawab pertanyaan aku sekarang.
Pahamin siapa aku.
Kenapa tadi kamu bilang sama aku kalau aku menjadi anak yang durhaka?
Dewi, tolong jawab pertanyaan aku sekarang cepat.
jangan sampai aku marah sama kamu
tidak ada dek
Kamu itu anak kandung saya.
Dan di dalam tubuh kamu itu mengalir darah saya.

Ini semua nggak mungkin.
Ini semua nggak mungkin.
Dewi, kamu dengerin aku.
Dan Pak Hamid dengerin aku juga.
sejak kecil saya berpikir
sejak kecil saya berpikir
sejak kecil saya berpikir
Iya kan?
Ayah saya itu udah meninggal.
Dan sampai kapan pun.
Orang bajingan ini dia itu bukan ayahku.
Sampai kapan pun kamu itu bukan ayah kandung aku.
Andre, kamu mau ke mana? Andre, tunggu.

Aku mau nanya sama Mama sekarang.
Apakah aku anak kandung mama atau bukan.
Aku bukan anaknya Pak Hamid, kamu tahu.
aku mau tanya sama mama
Tunggu dulu, Andre.
Semua itu benar, Ndre.
Apa maksud kamu benar?
Aku anaknya Pak Hamid.
Kamu bercanda kan?
Kamu gak serius kan?
Aku nggak mungkin bercanda soal serius seperti ini.
Mama sendiri yang ngomong sama aku.
Tapi Mama juga baru tahu kalau kamu bukan anak kandung Mama.

Jadi maksud kamu aku anak kandungnya

Kamu udah tahu.
Kalau aku anak kandungnya Pak Hamid.
Semua itu salah.
Dan sekarang aku mau bicara sama mama.
Kamu nggak usah ngalangin aku.
tunggu dulu dek
apa lagi sih
sekarang semuanya lagi ada di rumah sakit
Sekarang semuanya lagi ada di rumah sakit.
Jadi kamu jangan ngomongin ini dulu.
Nenek kena serangan jantung, Dre. Dokter gimana? Dok.
Dia nggak apa-apa kan, Dok?
Segera dibawa ke sini.
Dan bisa kami tangani secepatnya.
Seandainya telat sedikit saja.
Ini kondisinya.
Sudah stabil. Alhamdulillah, terima kasih, dokter.
Dok, saya boleh ngeliat nenek saya, dok?
Oh, boleh, boleh.
Tapi biarkan kondisinya tenang dulu ya.
Dan jangan kabarkan yang bisa membuatnya terkejut.
Terima kasih, dokter.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Makasih, Dok.
Nenek udah bisa ditengokin.
Yuk, kita masuk yuk.
Boleh aku bicara sama Mama?
Yuk kita masuk. Ya, ayo. Sebentar.
Anak kandung Mama atau bukan.
Aku anak kandung mama atau bukan?
Yang aku tanya sama mama sekarang, aku anak mama atau bukan?
Aku darah daging mama atau bukan, Ma?
Dewi yang cerita sama kamu?
Dia yang bocorin semuanya.
Dewi kayak begitu tuh.
Selalu kebiasaan dia.
Dia itu sumber kehancuran, tahu nggak?
Dia selalu bikin keluarga kita berantakan.
Dia beberin semua rahasia-rahasia orang.
Dan Mama nggak ngerti apa salah Mama sama dia.
Kenapa dia harus giniin mama?
Kalau Mama mau tahu, bukan Dewi yang ngomong.
Pak Amit sendiri yang bilang sama aku.
Pak Hamid bilang sama aku kalau aku bukan anak kandungnya Mama.
Kamu percaya sama omongan penipu seperti dia?
Sekarang yang nipu itu sebenarnya siapa sih, Mama?
Mama atau dia?
Ma, aku udah lihat semuanya, Ma.
Bukti di depan mataku sendiri.
Jujur sama aku.
Aku anak kandung Mama atau bukan?
Dan yang lebih gilanya lagi, Ma.
Aku baru tahu.
Kalau aku anak dari orang yang bajingan itu, Ma.
Apa semuanya bisa dibayar dengan maaf, Ma?
Mama tahu perasaan aku sekarang kayak gimana?
Perasaan aku hancur, Ma.
Hancur sehancur-hancurnya, Ma.
Mama dengerin aku sekarang.
Dan yang paling aku keselin sekarang, Ma.
Aku dengar semua ini bukan dari mama.
Tapi dengar dari seorang bajingan seperti Pak Hamid, Ma.
Mungkin suatu saat aku bisa menerima dia, Ma.
Tapi aku nggak bisa menerima kalau mama itu udah bohongin aku.
Mama gak bermaksud bohongin kamu, Andre.
Sama sekali enggak.
Semua yang Mama lakuin karena Mama sayang sama kamu.
Kalau Mama sayang sama aku bukan caranya kayak begini, Ma.
Mama salah, tau nggak?
Aku udah gak percaya lagi sama Mama.
Mohon tolong kamu jangan pergi.
Kasih Mama kesempatan.
Kamu lihat mata Mama, Andre.
Karena Mama takut sekali kehilangan kamu.
Mama juga baru tahu.
Tapi apa pun yang terjadi,
Kamu tetap anak kandung.
Kamu tolong kasih mama kesempatan untuk jelasin semuanya.
Mama janji Mama nggak akan bohong. Mama nggak akan.
Mama akan cerita semuanya.
Mama ceritain semuanya sama kamu.
Semua mulainya dari saat Mama mengandung.
Nek, alhamdulillah Nenek udah sehat.
Allah masih sayang sama nenek.
Nenek masih diberi kesempatan untuk menikmati kehidupan ini.
Jadi semua itu benar, Ma.
Aku bukan anak kandung Mama.
Aku bukan anak kandung Mama.
Aku anak kandung dari seorang.
Orang yang brengsek seperti Pak Hamid. Ya.
Orang yang udah memeras mama itu ayah kandung aku sendiri, Ma.
Mama kenapa nggak cerita sama aku sebelumnya sih, Ma?
Mama tahu kamu hancur.
Hati Mama juga hancur, sayang.
Tapi kamu harus percaya.
Kamu harus percaya.
Kandungnya Pak Hamis.
Kamu dengerin dulu.
Kamu mau anak penjahat siapa pun atau siapa pun, kamu tetap.
Tetap anak kandung Mama.
Nggak ada yang bisa merubah apa pun.
Walaupun darah Mama nggak mengalir di tubuh kamu.
Tapi Andri, kamu sudah sama mama dari bayi sampai sekarang.
Anak kandung yang lain-lain bagi Mama.
Mengubah itu. Gak ada yang bisa mengubah.
Ma.